Iklan pengumpulan dana kampanye bagi pasangan calon presiden dan calon wakil presiden Jokowi Maruf Amin.
Yang diduga sebagai pelanggaran kampanye pemilu sedang diselidiki oleh Bawaslu.
Seperti yang dikutip dari detik com.
Pemasangan iklan pengumpulan dana kampanye bagi pasangan capres dan cawapres.
Jokowi Maruf Amin mengundang polemik. KPU maupun Bawaslu menduga.
Ada pelanggaran kampanye Pilpres dengan munculnya iklan itu.
Di beberapa media cetak nasional beberapa hari terakhir.
Selanjutnya Bawaslu masih mengumpulkan bukti-bukti ada tidaknya pelanggaran dalam iklan tersebut.
Sesuai peraturan, iklan kampanye pasangan capres dan cawapres di media massa.
Baru boleh muncul 21 hari sebelum masa tenang, yaitu mulai 21 Maret hingga 13 April.
Kalau citra diri itu adalah pasangan calon dan nomor urut dalam kampanye presiden ya. Jadi apakah terpenuhi itu atau tidak? Ini sedang kita teliti dalam kasus nomor yang pertama itu yang diiklan di media cetak.
Apa sih besar pelanggarannya?
Yang pertama iklan kampanye, curi start kampanye termasuk atau tidak.
Ini termasuk kampanye atau tidak?
Ada dugaan seperti itu termasuk kampanye.
Sudah waktunya apa tidak?
Rupanya belum waktunya.
Apakah sekarang sudah iklan boleh?
Tidak boleh kan iklan pada saat ini.
Tapi unsur kampanye lagi yang mesti yang teliti.
Apakah termasuk kampanye atau tidak?
Supaya kasus ini lebih jelas dan terang benderang lagi, saya
Berkomunikasi dengan Rahmat Bagja, Komisioner Bawaslu Republik Indonesia.
Selamat malam Pak Rahmat.
Supaya masyarakat bisa tahu ini mana yang benar, mana yang salah, Pak Rahmat.
Anda melihatnya kasus ini seperti apa sih sebenarnya?
Kami ini ada laporan, ya, ini baru ada laporan.
Awalnya kan mau dijadikan temuan.
Tetapi tiba-tiba ada laporan pada 2 hari yang lalu ya.
Tidak salah tentang iklan kampanye ini.
Satu hari atau 2 hari yang lalu.
Sehingga kemudian kami melakukan investigasi.
Klarifikasi terhadap yang terjadi di media cetak.
Iklan kampanye yang terjadi di media cetak kemarin.
beberapa hari yang lalu tersebut.
Nah, Bang Rahmat, yang kemudian dipersoalkan secara peraturan.
Dan juga dipersoalkan secara politik gitu ya Bang Rahmat ya.
Apakah iklannya ada gambar Jokowi Ma'ruf dengan nomor
Urutnya atau pengumpulan uangnya gitu Bang Rahmat?
Karena menurut pasal 276 ayat 2 jelas kampanye pemilu khusus huruf
F itu iklan di media massa cetak, media massa elektronik, dan internet.
Dilaksanakan selama 21 hari dan berakhir sampai dengan dimulainya masa tenang.
Jadi pada tanggal Maret, 24 Maret kalau tidak salah ya, baru dimulai.
Kalau kita mengacu pada pengertian kampanye.
Maka kampanye itu ada ajakan mengajak.
Yakinkan pemilih dari peserta ataupun tim kampanye.
Melalui visi misi, program kerja, dan juga dan atau citra diri.
Apakah itu sudah memenuhi dasar dasar kampanye tadi, Bang Rahmat?
Kalau kita lihat secara kasat mata tanpa terlalu dalam menganalisa gitu Pak.
Harus dalam, Mas.
Harus dalam ya.
Karena ini dugaan ini adalah dugaan pelanggaran pidana.
Ketika pelanggaran pidana, maka menurut 521 setiap orang yang melakukan pasal apa,
Yang melakukan pelanggaran terhadap pasal tersebut akan dikenakan pidana.
Tapi kalau mengenai fundraisingnya Bang Rahmat, ini kan juga satu hal yang berbeda lagi.
Tapi juga masih menjadi topik pembicaraan.
Fundraisingnya dengan cara mengiklankan untuk calon calon tertentu itu apakah dilarang?
Atau boleh apa tidak di era sekarang?
Untuk fundraising seperti itu, Bang Rahmat gimana, Bang?
Ya, bisa saja diberitahukan kepada publik bahwa dana apa ada.
Pengumpulan uang ya.
Itu sah tuh, boleh ya Bang Rahmat ya? Kemudian.
Itu kayak gini, dana kampanye itu bisa berupa sumbangan yang sah menurut hukum dan bersifat tidak mengikat.
Dan dapat berasal dari perseorangan, kelompok, perusahaan, dan atau badan usaha non pemerintah.
Apakah cara mengiklankannya juga sah, Bang?
Diiklankan misalnya sumbanglah kepada calon kami di media media massa gitu.
Menurut saya kan harus diberitahukan.
Jangan juga tidak diberitahukan.
Kan orang-orang perlu tahu kelompok atau masyarakat.
Kita misalnya kita apa, kalau kita lihat Amerika $1 for Obama.
Terus jadi ada penggalangan dana untuk kampanye yang dilakukan oleh partai politik.
Sepanjang itu bisa sah menurut hukum.
Dan bersifat tidak mengikat itu dapat dilakukan.
Oke, jadi boleh.
Jadi boleh mengajak orang untuk mengumpulkan dana untuk kampanye, tapi caranya tidak seperti itu.
Atau tidak menampilkan wajah calon dan juga nomor urut.
Hal-hal yang mengacu pada citra diri itu, Bang Rahmat ya?
Ya, karena kan itu yang kita bahas di sini kan sebenarnya bukan dana kampanye.
Yang disinggung ini adalah masalah iklan kampanye.
Iklan kampanye itu 21 hari.
Ada catatannya seperti itu.
Sehingga kemudian dan citra diri juga mengacu pada surat keputusan bersama kami, bersama KPU, bersama Dewan Pers, bersama KPI.
Bahwa citra diri untuk pasangan untuk pilpres, untuk pemilu yang berdasarkan pasangan calon presiden.
Wakil presiden itu ada nomor urut dan pasangan calon.
Itu yang dimaksudkan citra diri.